Terdapat perbedaan data yang dirilis oleh pemerintah setempat.
Yang merupakan penyempurnaan dari Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2005.
Tak sampai di situ, sejumlah akun media sosial juga turut membagikan ulang momen unik tersebut.
Karena ininya juga tuh semuanya serba special.
Jadi bagi tamu yang datang ke sini, salah satu aktivitas yang bisa dilakukan adalah trekking.
Sehingga dengan adanya masuknya beras importasi sebagai cadangan beras pemerintah,
Mungkin memang saat ini yang disorot adalah pejabat.
Dengan Cedera juga. melewati cedera juga.
Maju.
Air itu kemudian melalui proses filtrasi.